Baik, bisa ke Bank Indonesia. Tapi apakah Bank Sentral juga masih melihat, Ibu, aksi-aksi penyalahgunaan dalam transaksi valas di pasar uang nasional?
Spekulasi yang banyak terjadi misalnya, Ibu?
Yang kita lakukan justru mencegah spekulasi.
Bagaimana cara mencegahnya sehingga transaksi valas tadi untuk yang melebihi threshold tertentu wajib underlying.
Jadi itulah yang digunakan untuk meminimalkan potensi spekulasi.
Dan juga kita dari Bank Indonesia sudah meminta perbankan melalui IFEMS bahwa bagi bank-bank yang melakukan transaksi falas terhadap rupiah harus menyusun market conduct.
Dan juga di dalam 4 PBI ini mewajibkan bank menyusun standard operating procedure.
Bahwa perbankan melakukannya dengan benar.
Dan juga sudah memitigasi risiko.
Karena dari sisi individu bank juga harus terjaga risikonya.
Ini sesuai dengan yang concern dari OJK bahwa diregulasi tapi tetap prudent.
Ya, ini kita lakukan dengan itu. Ya, untuk mencegah spekulasi.
Tapi apakah juga nilai transaksi derivatif di Indonesia masih tinggi sehingga Bank Sentral mengeluarkan lagi, menyempurnakan aturan PBI nomor 16?
Lalu siapa saja pelaku pasar yang sering
Pasar valas kita terdiri pasar spot ya.
Tiga jenis transaksi itu yang cukup besar.
Rata-rata harian transaksi itu sekitar 5 miliar dolar.
Ini kita masih ketinggalan jauh dibandingkan negara tetangga.
Seperti tadi Malaysia sudah 11 miliar.
Kemudian Thailand sudah 13 miliar.
Tetapi bukan tujuan memperbesar volume.
Yang penting ada likuiditas di pasar.
Jadi lebih dalam namun bertahap.
Baik, Ibu Suko, kita tahan dahulu.
Nanti kita akan lanjutkan kembali diskusi kita.
Pemirsa, apakah Bank Sentral kini melihat bank-bank sedang kesulitan likuiditas valuta asing?
Tetaplah bersama kami di The Central Bank.
Ya, pemirsa, Anda masih bersama kami di The Central Bank dan masih juga bersama Ibu
Kepada BI. Apakah Bank Sentral melihat bank-bank memang sedang
Atau juga berpotensi kesulitan mencari likuiditas di pasar? Sebenarnya likuiditas pasar itu ada. Cuma Tergantung. Tapi tidak besar.
Mencerminkan bagaimana kondisi likuiditas.
Transaksi kita masih bisa didorong untuk.
Lebih dari 5 miliar ini seharusnya.
Dan kalau perbankan Berapa Ibu kisarannya?
Kita tidak mentargetkan berapa.
Terhadap rupiah yang memang dibutuhkan.
Mencari likuiditas falas. Saya rasa tidak demikian ya.
Dan kalau perbankan tadi masih.
Tidak bisa menemukan lawannya di dalam.
Pasar antar bank, Bank Indonesia.
Menanamkan di dalam term deposit valas.
US dollar atau ya mereka juga.
Bisa datang ke Bank Indonesia untuk menukarkannya.
Perkembangan di pasar falas.
Jadi ibaratnya traffic lights.
Polisi lalu lintasnya ada di Bank Indonesia.
Ibu, sesungguhnya menarik untuk kita tahu bagaimana.
Bank Indonesia diawali dengan
Bertransaksi untuk kepentingannya sendiri.
Jadi dua hal. Misalnya kalau bank
Yang akan dibayar katakanlah.
Satu tahun ke depan atau 6 bulan ke depan.
Masuk ke Bank Indonesia, kita akan.
Lelang swap itu akan kita umumkan.
Akan bidding lewat RMDS.
Ada suatu instrumen atau tools yang digunakan.
Akan melayani permintaan bank.
Tapi juga bisa untuk nasabahnya.
Misalnya kalau untuk tadi importir dia membutuhkan.
Valas atau eksportir yang menjual dolarnya.
Baik, ya Bu Suko, terima kasih sudah bersama kami.
Semakin prudent dan juga nilai tukar rupiah.
Kali ini nantikan diskusi menarik lainnya.
Masih dalam program The Central Bank selanjutnya.
Terima kasih sudah bersama kami dan sampai jumpa.